1 dini hari tadi, kilang minyak PT Pertamina RU6 Balongan Kabupaten Indramayu, Jawa Barat dilalap si jago merah.
Kobaran api membumbung tinggi dan dapat terlihat menyala dari jarak jauh.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di sana, kami sudah bergabung dengan Jerry Komara, jurnalis Transmedia yang ada di sana.
Selamat siang Jerry, ini bagaimana kondisi terkini dari tempat Anda berada?
Dan ini totalnya berapa jam petugas damkar harus berjuang memadamkan api?
Baik, dapat kami laporkan untuk sampai siang ini upaya pemadaman masih terus dilakukan dari pihak Pertamina dan pihak-pihak terkait untuk melakukan pemadaman api.
Namun demikian hingga saat ini saya berada di sekitar 400 meter dari lokasi kejadian, kebakaran masih tetap terlihat dan asap terus masih membumbung tinggi.
Namun demikian dibanding menurun secara.
Kami laporkan di Kosambi, desa, dan jaraknya yang cukup antara titik ledakan.
Dapat kami laporkan, selain mengalami beberapa korban luka, ledakan dan kebakaran ini juga mengakibatkan setidaknya puluhan rumah mengalami kerusakan.
Kerusakan ini terjadi di bagian atap, bagian kaca jendela.
Menurut warga sekitar, ledakan ini, kerusakan ini akibat guncangan yang sangat kuat ketika ledakan terjadi.
Sehingga mengakibatkan rumah-rumah di sekitar radius 200 meter, 100 sampai 200 meter dan 300 meter mengalami kerusakan.
Baik, Jerry, mohon maaf boleh mencari sedikit lokasi yang lebih bagus sinyalnya karena agak terputus-putus.
Baik, jadi mungkin selanjutnya kondisi warga yang telah dievakuasi.
Kalau tadi kita mengikuti konferensi Pertamina dikatakan warga ini sudah mulai kembali lagi ke rumahnya masing-masing.
Kalau fakta di lapangannya seperti apa, Jerry? Apakah warga masih takut untuk pulang ke rumah?
Baik, kalau untuk saat ini saya berada di Blok Kosambi, di Desa Balongan.
Warga memang masih terlihat nampak sepi, sebagian masih di tempat pengungsian.
Namun ada beberapa warga yang masih berada di sini.
Sebagian besar warga tersebut kaum pria yang mengecek kondisi rumah mereka yang ditinggalkan.
Dan rumah-rumah mereka ini saat ini masih dibiarkan kosong dan mengalami kerusakan.
Baik, lalu Jerry, ini dengan terbakarnya kilang Pertamina Balongan ini akan berimbas pada kurangnya pasokan BBM di Pulau Jawa?
Baik, untuk dampak pasokan minyak sendiri, kami masih belum dapat mengkonfirmasi pihak.
Pertamina Balongan karena kasus ini dianggap sebagai kasus yang menasional sehingga untuk statement dan lain-lainnya dilakukan di pemerintah, dilakukan di Pertamina Pusat.
Oke, Jerry, sudah ada informasi lebih lanjut belum, Jerry?
Kalau tadi lagi-lagi kita baru saja mengutip dari Konpres Pertamina ini, sampai saat ini warga memang sudah ada yang pulang ke rumah.
Utamanya warga yang luka-luka, namun masih tersisa ada 5 warga yang dirawat di sana.
Terkait dengan penggantian biaya dan juga ganti rugi dari harta berharga warga, apakah sudah ada informasi lebih lanjut penggantian dari pihak Pertamina untuk warga di sana?
Baik, untuk sampai saat itu kami masih belum dapat mengkonfirmasi dari pihak Pertamina karena saat ini Pertamina masih memfokuskan terhadap penanganan dari dampak ledakan dan kebakaran tersebut, Sarah.
Baik, terkait dengan skenario optimalisasi bahan bakar, Jerry, ini.
Kan kabarnya 4 sampai 5 hari ya akan ada pemadaman kilang di sana begitu.
Bagaimana dengan distribusi untuk warga yang memang dipasok langsung dari sana? Maksud saya bisnis ataupun mungkin pompa-pompa bensin yang terdapat di sekitar daerah, apalagi yang pasokannya dari Balongan langsung.
Bagaimana pendapat mereka bahwa terkait dengan akan langkanya beberapa hari ke depan ini pasokan BBM di sana?
Baik, untuk sampai saat ini saya belum mengkonfirmasi terhadap beberapa.
Kantong-kantong yang untuk siap menyuplai ke beberapa SPBU di wilayah Indramayu dan Cirebon ini.
Kami belum dapat mengkonfirmasi sampai ke sana. Namun memang Pertamina saat ini masih menangani, khususnya Pertamina Balongan masih khusus menangani, fokus menangani ledakan tersebut. Sarah.
Jerry, ada berapa banyak, Jerry, mobil damkar yang tersedia di sana untuk melakukan pemadaman sampai saat ini?
Baik, untuk memantau lebih dekat.
Kami tidak bisa memantau lebih dekat karena di sini ada dari pihak petugas kepolisian dan petugas lainnya melakukan penyekatan di beberapa titik agar masyarakat dan tidak bisa mendekat.
Termasuk kami sebagai sejumlah media juga belum diizinkan mendekat karena api memang saat ini masih cukup besar dan asap pun masih terus membumbung tinggi, Sarah.
Baik, Jerry, mungkin yang terakhir ini juga sebagai bentuk imbauan ya, Anda sebagai tim media yang meliput di sana, mungkin masyarakat.
baik jerry mungkin yang terakhir ini juga sebagai bentuk imbauan ya
baik jerry mungkin yang terakhir ini juga sebagai bentuk imbauan ya
Dan agar tidak mendekat. Demikian Sarah. Dapat kami informasikan juga tadi beberapa jam yang lalu Kapolda juga menyatakan bahwa untuk penanganan ledakan di Pertamina ini.
Bantuan juga sudah datang dari Cilacap dan dari Jakarta untuk melakukan pemadaman. Sarah.
Oke, baik Jerry Komara, terima kasih banyak jurnalis Transmedia melaporkan langsung dari Indramayu, Jawa Barat.